Kejuaraan dunia. Dan gue yakin kok lo bisa menang. Karena kalau lo ikut acara itu, kejuaraan itu, lo kan mewakili anak jalanan.
Aduh, salah lagi sih.
Wah, Kal, lo beneran udah sembuh?
Ya demi lo, Re, gue datang.
Namanya juga cowok gue.
Ini sebenarnya ada apaan sih?
Kok kita semua dikumpulin?
Enggak lah, lo aja, Boy.
Kan gue yang punya masalah.
Jadi gini, teman-teman.
Klub anak jalanan kita kan sekarang diambang perpecahan.
Karena masalahnya Haikal, Ian, dan Mondi juga.
Dan untuk saat ini sih.
Gue percaya sama informasi Haikal dan Ian.
Cuman gue juga gak bisa nyalahin kemarahannya Mondi.
Dia ada benernya juga.
Dia pasti belain sepupunya.
Yaudah gini aja deh.
Kalau kalian punya informasi soal masalah ini.
Kan gue juga bisa salah.
Gak mungkin gue bener terus.
Kal, bener nih.
Ini etikanya kayak begini.
Biar bagaimana kan lo ketuanya di sini.
Menurut Babe nih.
Khususnya buat lo, Boy.
Ngeliat orangnya gitu loh.
Siapa dia itu nggak boleh.
Yang perlu kita lihat tuh.
Bener apa salah?
Kayak si Mondi.
Cuma karena si Ivan sepupunya.
Terus lo anggap wajar dia ngebelain?
Ian sama si Michael.
Karena temen lo, lo belain.
Ya nggak bisa begitu, Boy.
Yang nama keadilan itu.
Bukan kita ngeliat siapa orangnya.
Tapi apa yang dilakuin?
Bener apa salah?
Bener juga sih, Be.
Ya, contohnya kayak negeri kita inilah, Be.
Kebanyakan orang hanya ngeliat orangnya, Be.
Bukan apa yang dia lakuin.
Pas itu ada cewek.
Ban mobilnya pecah.
Nah, Bang On yang benerin tuh, Be.
Pak On yang betulin.
Malah tuh cewek bilang makasih sama si Willy.
Bukan sama Baon.
Jadi itu cewek nggak minta terima kasih sama lu?
Itu mah cerita lu, Baon.
Babe bener sih.
Sebenarnya kita juga harus belajar bersikap yang baik.
Dan bertanggung jawab dalam masalah.
Sekarang kita tinggal minta tanggung jawab sama Ivan dan Bocin.
Karena mereka yang udah adu domba kita sama Mondi.
Gue atas nama pribadi yang kenal mereka berdua.
Gue lebih tahu mereka.
Ivan itu orangnya emosional.
Pikirannya juga pendek.
Dan gampang dipengaruhi.
Otaknya itu agak-agak licik.
Dan sementara Mondi itu orangnya care banget, Boy.
Percaya banget yang namanya temen.
Jadi menurut gue.
Hal semacam itu wajar aja.
Gue yakin sih.
Ini semua pasti ada dalangnya.
Yang mau memecah belah klub anak jalanan.
Iya, gue setuju sama lo, Kal.
Gue juga gak percaya kalau Bocin sama Ivan itu.
Ngelakuin hal selicik ini.
Karena gimana pun caranya,
Ivan sama Boy itu gak bakal ngelakuin hal ini.
Kalau nggak ada yang dalangin.
Atau yang nge-backingin.
Dan kalau emang itu semua benar.
Berarti rencana mereka berhasil.
Bikin Haikal sama Mondi berantem.
Dan Ian juga.
Ikutan berantem sama Bocin dan Ivan.
Jangan-jangan ini kelakuannya Tristan.
Yan, lo gak boleh nuduh kayak gitu dong.
Kita kan nggak punya bukti banyak.
Dan kita juga harus kumpulin semua bukti dulu.
Baru kita bisa nuduh si Tristan.
Ya khususnya buat kalian berdua lah.
Kalian berdua jangan kepancing emosi lagi ya.
Dan kalau misalnya di antara kalian juga kemancing emosi.
Klub kita bakalan pecah beneran.
Ini semua udah sepakat kan?
Kayak begini kan?
Babe mau pesen lagi sama lo.
Lu tuh gak usah malu kalau dibilang lu pengecut.
Karena pada dasarnya manusia itu semua pengecut.
Karena hampir semua manusia dilahirkan dalam keadaan menangis.
Dan lo gak usah marah.
Kalau lu dibilang jelek.
Atau lo dibilang salah.
Karena manusia tuh gak pernah luput dari kesalahannya.
Lu tuh harus berterima kasih sama orang yang bilang lu jelek.
Karena dengan begitu.
Lu bisa memperbaikin kesalahan lu dan kejelekan lu.
Berarti kejelekannya Baon juga bisa dibenerin ya, Be ya?
Kalau itu sih lain ceritanya, itu udah takdir.
Bisa aja lo, Dok.
Lu lanjutin ya.
Babe ke dalam dulu.
Kunaon ngalamun Neng teh?
Neng lagi inget Mondi, Om.
Neng lagi inget Mondi yang dulu, Om.
Neng sekarang lihat Mondi udah berubah lagi kayak dulu sebelum pacaran sama Neng.
What?
Ah!
Kenapa kamu?
Udah dong, kamu tenang.
Jangan kebawa emosi gini.
Kalau kamu kebawa dendam sama aja kamu tuh dikuasain setan.
Kalau kamu sedang bertanding.
Jangan sekali-sekali dipengaruhi dengan amarah.
Sehebat apa pun kamu, kamu akan kalah.
Dengekeun sia.
Sekarang kamu boleh kecewain kita.
Tapi punten ya, Mot.
Pada saat kamu nanti bertanding.
Jangan pernah kecewain kita.
Ya, ya sudah.
Sekarang istirahat saja dulu. Ayo.
Boy, kamu udah kasih tahu belum sama teman-teman kita yang lain?
Kalau aku sekalian mau ngadain pesta perpisahan.
Ya belum sih, Ref.
Rev, maaf banget ya.
Di saat kamu mau berpisah kayak gini.
Malah banyak masalah kayak gini, Rev.
Sorry banget ya.
Bentar ya, Raya nelfon.
Iya, gue udah bilang sama Raya kok.
Kalau kita semua bakalan ke sana buat ngedukung si Mondi.
Ini saatnya kita nunjukin sama Mondi kalau kita tuh care sama dia.
Berangkat kita.
Kok kelihatan kayak gak seneng gitu?
Bete banget gue sama Mondi.
Ini saatnya kita nunjukin ke Mondi kalau kita tuh teman sejatinya dia.
Lu kecewa karena si Haikal berantem sama Mondi.
Tapi kan Mondi juga punya alasan yang tepat kenapa dia berantem sama Haikal.
Boleh dong, Be.
Babe kan pembina anak jalanan, Be.
Lu jangan manyun begitu dong.
Lu gak boleh susahin hati lu.
Lo mesti besar hati.
Lu kan pemimpin di sini.
Nah, gitu dong.
Babe ganti pakaian dulu.
Temen-temen, tapi sorry ya gue gak bisa bareng sama kalian.
Soalnya gue harus nemuin Mondi dulu.
Kalau gitu yaudah gue ikut lo aja dulu deh.
Gue pengen ngelurusin masalah gue dulu sama Mondi.
Lah jangan dong, Yan.
Ini bukan waktu yang tepat.
Biar Mondi fokus dulu sama pertandingannya.
Kayaknya aku sama Meli ya, sama Meli kayak kita nggak ikut dulu deh, biar aku sama.

aku sama meli siapin buat nanti acara perpisahan aku
Haikal dan Ian. Sementara gue udah denger versi dari Haikal dan Ian. Mereka ngomongnya beda. Dan kalau emang udah ketahuan siapa yang salah, bisa.
Haikal dan Ian yang salah, ya mungkin aja kita bisa keluarin mereka di.
Haikal bakal diturunin jadi ketua klub. Tolonglah, Mon. Demi persahabatan kita dan demi
Klub kita yang udah susah payah kita bangun. Dan gue minta lo berpikir jernih lah buat menyikapi masalah ini. Lo kan tahu.
yaudah kalau gitu gue duluan ya